Baik, kita akan kembali memantau perkembangan terakhir pembebasan BTP atau Ahok.
Ahok. Langsung saja kita menuju ke Makobrimob Kelapa 2 Depok.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Fitriah Sungkar.
Fitri, kabarnya Ahok sudah keluar dari rutan Makobrimob, apakah benar, Fitri?
Ya Aldi, sepertinya hal pertama yang dilakukan oleh mantan Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Setelah kebebasannya adalah mengecoh awak media.
Kami sudah di sini sejak pukul 6 pagi, banyak sekali di belakang saya merupakan awak media yang menunggu keluarnya Basuki Cahayapurnama.
Namun tadi pukul 8.57 pagi, salah satu asisten pribadi dari Basuki Cahayapurnama atau Ahok ini.
Imam Mahdian mengatakan bahwa Bapak Basuki Cahayapurnama sudah keluar dari Makobrimob Kelapa II kurang lebih pukul 7.30 waktu Indonesia Barat.
Dijemput putra sulungnya Shane Nicholas Purnama dan perwakilan dari tim BTP langsung menuju.
Kediaman, serta selain juga pernyataan singkat tersebut juga dikirimkan salah satu foto di mana BTP terlihat menggunakan celana jeans warna biru.
Dengan kemeja warna biru tua kotak-kotak begitu.
Dalam keterangan di foto tersebut memang tidak diberikan keterangan di rumah mana BTP sekarang berada.
Namun jika kita asumsikan ia ada di rumahnya di perumahan Pantai Mutiara.
Di kawasan Pluit, mungkin memang di situlah saat ini BTP sudah berada begitu bersama keluarganya.
Dari keterangan singkat tersebut memang artinya sudah sah begitu dan keterangan resmi bahwa Basuki Cahayapurnama atau BTP sudah keluar dari Makobrimob.
Dan hari ini merupakan hari pertama di mana ia mencium bau kebebasan ataupun aroma kebebasan setelah 1 tahun 8 bulan.
Mendekam di sel.
Penjara Makobrimob Kelapa II Depok.
Baik, Fitri, terkecoh kita semua ya dengan aksi Ahok.
Ternyata sudah keluar sejak pukul 7.30 namun tidak tercium oleh awak media.
Terima kasih Fitriah Sungkar atas informasi Anda dari Mako Brimob Kelapa II Depok, Jawa Barat.
Semoga ini ada informasi baru yang bisa digali nanti terkait dengan kebebasan Ahok ini.